Kita ke informasi selanjutnya, hujan lebat selama 2 hari membuat puluhan rumah warga di dua desa di Kecamatan Rowokangkung, Lumajang terendam banjir.
Sementara di Ngawi, underpass Jalan Raya Widodaren Ngrambe terendam banjir hingga membuat jalur sulit dilalui.
Luapan Sungai Banter Kecamatan Rowokangkung, Lumajang mengakibatkan puluhan rumah warga di dua desa Nogosari dan Desa Rowokangkung terendam banjir.
Banjir akibat luapan sungai tersebut terjadi setelah wilayah Lumajang diguyur hujan selama 2 hari yang membuat debit air meluap hingga ke permukiman warga.
Ketinggian air yang mencapai 50 cm membuat aktivitas warga terganggu dan hanya bisa berdiam diri di dalam rumah.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang berencana akan mendirikan posko darurat jika dalam beberapa hari ke depan banjir tidak segera surut.
Di Ngawi, usai diguyur hujan, underpass Jalan Widodaren Ngrambe terendam banjir setinggi 30 cm selama berjam-jam.
Ketinggian banjir membuat ruas jalan sulit dilalui karena sejumlah kendaraan mengalami mogok.
Hal ini membuat sebagian pengendara memilih berputar arah mencari jalan alternatif.
Sementara pelaksana pembangunan terkendala mengurangi volume rendaman banjir karena mesin genset pompa air rusak. Sebenarnya kita sudah menyiapkan pompa sebelumnya kemarin malam, namun ada kendala di genset kita. Nah, akhirnya kita pakai pompa cadangan yang kecil-kecil.
Untuk mengurangi genangan air, akhirnya petugas mendatangkan truk tangki untuk menguras rendaman banjir di ruas jalan tersebut.